Wakil Presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin ternyata suka sama olahraga sepak bola.
Hal tersebut diungkapkannya saat ia berbincang santai dengan wartawan di kediamannya di Jalan Situbondo, Jakarta Pusat.
Nah, selain bercerita mengenai tim sepak bola kesayangannya, ia juga bercerita tentang ataupun mengenai prioritas daerah pemenangan dari Jokowi Maruf.
Di kediamannya di Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat, Ma'ruf bercerita sambil ngopi santai bersama wartawan Rabu pagi.
Maruf mengatakan dirinya menyukai olahraga sepak bola dan mengidolakan tim sepak bola Inggris Manchester United.
Selain itu, ia juga mengaku dulu merupakan fans klub AC Milan.
Namun ia kecewa karena prestasi AC Milan yang menurun selama beberapa tahun terakhir.
Ia juga berharap timnas Indonesia akan semakin berprestasi layaknya tim sepak bola Inggris.
Sejak zaman dulu, zaman AC Milan, zaman namanya trio Belanda, oh itu ada Gullit, Rijkaard, ada Van Basten.
Saya senang sekali itu.
Zaman-zaman Piala Dunia 84 ada John Cruyff.
Ada Beckenbauer dari Jerman.
Wah, luar biasa.
Belakangan saya kecewa karena AC Milan malah nggak dream team.
Lagi. Lagi bagus, Pak.
Saya kemudian juga senang pada tim-tim yang kuat seperti Manchester United.
Belakangan saya senang Manchester City karena menangan.
MU dong, Bang. Manchester United dong, Bang. Kenapa? MU.
Dulu MU saya.
Waktu pelatihnya siapa? Ferguson.
Masih Ronaldo juga di MU kan.
Ada siapa lagi?
Belakangan ngelor.
sekarang kan mencet
sekarang kan mencet
awalnya yang pelatihnya bodak
karena dia olah
Selain berbicara mengenai olahraga kesukaannya,
Ma'ruf mengungkapkan dirinya tengah berfokus berkampanye.
Dan memenangkan suara di sejumlah daerah.
Jokowi Ma'ruf memprioritaskan perolehan suara di Pulau Jawa.
Yang merupakan lumbung suara terbesar di Indonesia.
Rizky Ladauhan, Jakarta.
jangan lupa like subscribe dan share ya